Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Bakal calon gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Menanggapi permintaan Golkar agar mengevaluasi calon pasangannya dalam Pilkada Jawa Timur 2018 mendatang.
Menurutnya, dinamika dalam politik adalah hal yang wajar.
Dan Emil Dardak dipastikan tetap mendampingi dirinya di Pilkada Jawa Timur.
Hal tersebut disampaikan Khofifah usai menghadiri Haul Abdurrahman Wahid di Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Menurutnya, Emil Dardak telah dipastikan akan mendampinginya menghadapi Pilkada Jawa Timur.
Sebelumnya, Partai Golkar berharap kepada Khofifah untuk kembali mengevaluasi Emil Dardak.
Sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Timur.
Hal tersebut disampaikan oleh Ketua Harian DPP Partai Golkar, Nurdin Khalid.
Berdasarkan kondisi daerah dan pertimbangan kemenangan.
Namun, Golkar tetap menyerahkan sepenuhnya kepada Kofifah Indar Parawansa.
Dikarenakan Golkar tidak mau intervensi.
Insya Allah sudah tidak seperti itu. Jadi.
Dinamika yang terjadi kita terus komunikasikan dan insya Allah posisi terakhir tidak seperti itu.
Jadi insya Allah tetap firm pada pihak.